Nimas, apa yang kau pikirkan?
Adakah sesuatu yang mengganggu pikiranmu?
Entahlah, aku merasakan bahaya besar mengancam.
Telah kalah dalam kehidupanku setelah kematian Anggrahi.
Penyusup itu bukan Raden Walangsungsang.
Melainkan seorang perempuan.
Apa bukti yang bisa Syekh Nurjati berikan?
Yang bisa menguatkan pendapatmu itu?
Konde ini sudah menjadi bukti.
Bahwa Raka Walangsungsang bukanlah pelakunya.
Dari mana Syekh Nurjati mendapatkan bukti tusuk konde itu?
Hamba mendapatkan tusuk konde ini di malam hari.
Saat hamba mengejar si penopeng.
saat hamba mengejar si penopeng
Ratu Subanglarang.
Dan Gusti Prabu.
Gusti Ratu, Gusti Prabu.
Sebaiknya Gusti Ratu dan Gusti Prabu kembali ke istana.
Biarkan hamba yang melanjutkan pengejaran.
Hamba khawatir ini adalah jebakan.
Yang bisa mencelakai Gusti Ratu dan Gusti Prabu.
Aku rasa saran Syekh Guru benar.
Nanda Prabu, kita harus segera kembali ke istana.
Ya, Ibunda.
Syekh Guru berhati-hatilah.
Insya Allah, Gusti Ratu.
Mari, Nanda Prabu.
Nimas Rara Santang.
Dan tidak melihat sendiri bahwa tusuk konde itu berada di tangan penopeng.
Namun bagaimana pendapat anggota dewan yang lain?
Mohon dipertimbangkan lagi bukti ini.
Mengingat Syekh Guru mendapatkannya ketika mengejar Sing Penopeng.
Besar kemungkinan tusuk konde ini milik si penopeng.
Yang terjatuh ketika menghindari pengejaran.
Kemungkinan itu sangat kecil.
Bisa jadi tusuk konde itu milik seseorang yang jatuh tidak tersengaja.
Sebenarnya ada satu bukti lagi.
Yang menguatkan kalau Raden Walangsungsang tidak bersalah.
Atau tidak seperti yang dituduhkan.
Aku pernah memergoki si penopeng tersebut.
Bahkan sempat bertarung.
Sayangnya, penopeng itu berhasil meloloskan diri.
Tapi salah satu kancing bajunya terlepas.
Menurutku itu terlalu mengada-ngada.
Sekarang tunjukkan buktinya.
Bersama-sama. Ayo. Perhatikanlah, Raden. Perhatikan dengan cermat.
Ada apa dengan kancing baju itu, Ayahanda?
Kancing baju itu sama persis dengan kancing-kancing yang dimiliki oleh orang-orang dalam istana.
Seperti punggawa dan dayang-dayang istana.
Aku telah memberikan bukti itu.
Kepada Raden Walang Sungsang untuk diperiksa.
Raden, jika itu benar.
Hamba minta Raden menunjukkan bukti kancing tersebut.
Tolong tunjukkanlah kancing itu, Nak.
Aku tidak ingin menyalahkan siapa pun.
Sementara jika aku menunjukkan kancing baju ini.
Maka kecurigaan akan jelas mengarah kepada.
Jika Raden tidak menunjukkan bukti tersebut.
Maka Raden akan dinyatakan bersalah.
Dan akan menjalani hukuman setimpal.

Aku

Aku
dan akan menjalani hukuman setiap hari

Jagat Dewa Batara. Maaf.
Aku tidak.
Nimas Tirtawati tidak sengaja menjatuhkan gelas.
Itu hanya gelas.
Yang penting kau tidak apa-apa.
Nimas, apa yang kau pikirkan?
Adakah sesuatu yang mengganggu pikiranmu?
Aku merasakan bahaya besar mengancam.
Entahlah, aku tidak tahu.
Aku merasa ada sesuatu yang bahaya datang mengancam seseorang.
Tapi siapa orang itu? Aku tidak bisa mengingatnya.
Kau aman di tempat ini.
Tidak ada bahaya yang akan menyentuhmu di sini.
Firasat dari masa lalu Nimas Tirtawati menandakan bahwa ingatannya akan segera kembali.
Benarkah itu, Nyai?
Percayalah pada perkataan hamba, Gusti Prabu.
Sebaiknya kau istirahat, Mas.
Tidak perlu mencemaskan sesuatu.
Biar Nyai Pulesari yang menemani.
Baik, Raka Prabu.
baik raka prabang
Inilah kancing baju yang paman berikan pada diriku.
Semoga saja.
Raden Walang Sungsang terbebas dari semua tuduhan.